Tidak pernah melakukan itu.
Tidak. Sudah, sudah, sudah.
Terus berjuang ya, Bu? Ya, saya akan terus berjuang.
Tersangka kasus pembunuhan Vina dan Eki yang buron selama 8 tahun.
Membantah dirinya melakukan pembunuhan.
Pegi menyebut dirinya adalah korban fitnah.
Peggy bilang itu adalah nama panggilan yang biasa digunakan.
Pakar hukum pidana Hibnu Nugroho menilai,
Sebab sebelum menentukan seseorang sebagai tersangka,
Polisi sudah memiliki minimal dua alat bukti.
Apa itu tersangka adalah seseorang karena kedudukan.
Berdasarkan bukti yang patut atas perbuatannya.
Oleh karena itu bukti atas patut perbuatannya itu.
Paling tidak Polda Jawa Barat sudah menentukan minimal dua bukti.
Keterangan terdakwa itu berlaku asas non incrimination.
Bahwa suatu keterangan terdakwa itu hanya untuk dirinya sendiri.
Bicara hukum adalah bicara bukti.
Polisi menyatakan Pegi adalah tersangka terakhir.
Kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon.
Sementara untuk dua nama lain yang masuk daftar pencarian orang.
Atau DPO adalah nama fiktif.
Tim Liputan, Kompas TV.